Perekonomian Indonesia siap menapaki tahun 2019 dengan segala dinamika faktor global dan domestik.
Rancangan APBN 2019 dibuat berdasarkan apa yang terjadi dan diraih selama tahun 2018.
Lalu bagaimana realisasi ekonomi kita di tahun 2018 dan bagaimana mengatasi tantangan selanjutnya agar target bisa tercapai?
Simak gambarannya hanya untuk Anda.
Sepanjang Januari-Juni 2018, pemerintah merilis pertumbuhan ekonomi semester 1 tahun 2018 mencapai 5,17%.
Realisasi asumsi makronya, inflasi 3,1% masih aman di ambang batas 3,5%.
Nilai tukar Rp13.746 per dolar Amerika harus meleset dari asumsi nilai tukar awal Rp13.400 per dolar Amerika.
Harga minyak di 67 dolar Amerika per barrel, meleset dari perkiraan 48 dolar Amerika per barrel.
Sementara itu, berdasarkan data Badan Pusat Statistik,
Pertumbuhan ekonomi semester 1 2018 ditopang oleh konsumsi yang kuat di kuartal 2.
Yakni tumbuh 5,14%.
Namun sektor investasi tampak menurun.
Di mana pembentukan modal tetap bruto di bawah 6%.
Akibat faktor libur panjang dan rendahnya kegiatan sektor manufaktur.
Selain itu, di semester 2 pemerintah belum bisa lepas dari bayang-bayang efek depresiasi rupiah terhadap inflasi atau disebut imported inflation.
Maka dari itu, bahan pangan perlu dijaga pasokannya, terutama yang tergolong administered price.
supaya inflasi stabil tiga lima persen sehingga konsumsi masyarakat bisa ikut terjaga
Persen, sehingga konsumsi masyarakat bisa ikut terjaga.
di sisi kinerja apbn dua ribu delapan belas semester satu penerimaan perpajakan rp tiga lima persen sehingga konsumsi masyarakat bisa ikut terjaga
Penerimaan perpajakan bisa dikantongi 653 triliun rupiah, tumbuh 14,3%.
Penerimaan bisa dicapai melalui perbaikan iklim investasi dunia usaha dan pemberian insentif.
Sedangkan penerimaan negara bukan pajak PNBP 176,83 triliun rupiah, tumbuh 64,2% dibandingkan realisasi semester 1
Penyerapan belanja kementerian dan lembaga hampir 35%
Dari pagu Rp1.454,5 triliun, yakni sebesar Rp458 triliun.
Sedangkan penyerapan transfer ke daerah dan dana desa
Persen dari pagu Rp766,2 triliun sebesar Rp321 triliun.
Sementara itu pembiayaan anggaran tetap defisit 0,75% terhadap PDB.
Masih terjaga.
Dari target 2,19% terhadap PDB untuk keseluruhan tahun 2019.
Instrumen APBN kita ini akan kita gunakan secara lebih aktif untuk bisa membantu tumbuhnya industri-industri manufaktur di Indonesia.
Yang bisa meningkatkan ekspor dan mengurangi beban impor itu.
Industrinya apa? Seperti yang sudah disampaikan oleh Menteri Industri dan dibahas di Menko Perekonomian.
Beberapa industri mungkin membutuhkan support dalam bentuk.
Pajak atau bea masuk, ataukah dari sisi logistik, atau bahkan dari sisi polisi perdagangan.
Itu yang kita akan coba koordinasikan di antara kita.
Pemerintah sebenarnya perlu 5,6% di semester 2.
Agar target pertumbuhan ekonomi tahun 2018 5,4% bisa dicapai.
Namun nyatanya pemerintah harus realistis.
dengan memproyeksi pertumbuhan ekonomi semester dua dua ribu delapan belas
kita akan mencari kepentingan yang lebih luas

Nilai tukar di Rp14.200 per dolar Amerika dan harga minyak Indonesia akan terkerek 73 dolar Amerika per barrel.
Jika proyeksinya ini tercapai, maka pertumbuhan ekonomi sepanjang tahun 2018 hanya akan mencapai 5,2%.
Pemerintah perlu menggenjot belanja pemerintah tepat sasaran.
Mewaspadai ketergantungan impor, mendorong sektor investasi,
Kepercayaan investor dijaga, serta situasi politik yang stabil.